Kayak orang ketakutan begitu, Kusoy?
Omongan Aming mah nggak usah dipikirin.
Kita nggak tahu apa yang ada di pikirannya dia.
Jadi tidak ada apa-apa ya, Pak Saum?
Insya Allah tidak ada apa-apa.
Kita berhadapan dengan konspirasi global.
Kalau berpikir, kalian jangan asal-asalan.
Imajinasi kalian, kalian buka seluas-luasnya.
Siap 01 komandan.
Bagaimana kalau ternyata di bawah danau itu ada terowongan?
Terowongan waktu, Komandan.
Terowongan yang nembus ke laut.
Terowongan yang dilalui oleh kapal selam.
Saya curiga Tatang pura-pura kembali stres.
Bilang mau dipasung.
Siap 01 komandan.
Hamil atau kayaknya hamil, Kum?
Ya berarti nggak hamil, Kum.
Diam dulu, Doi.
Iya, Kang Dadang.
Udah periksa ke dokter belum esinya?
Esi tuh hamil bukannya sakit, Ceng.
Sekarang diem dulu nyadonya.
Jangan berisiknya.
Gimana hasilnya, positif?
Tapi kalau masih di bawah seminggu kan belum ada.
Kepastiannya, Dang.
Ya udah berdoa aja, Kum.
Repot kum kalau Esi hamil.
Saya jadi ingat waktu Atem hamil.
Kan kamu juga yang repot.
Doi, repot nggak bisa berangkat ke Arab maksudnya.
Waktu itu Atem belum kerja di Arab, Ceng.
Mesti dipanggil, nggak punya inisiatif.
Saya pulang dulu ya. Assalamualaikum.
Assalamualaikum.
masih siap kang
Kalau pernikahan saya teh nggak jadi batal.
Alhamdulillah ya Allah.
Sesuai dengan rencana awal.
Nikahnya di KUA, pulangnya makan makan di restoran.
Siap, Bos Brai.
Nah, kamu kan sering muter-muter jualan cilok.
Kasih tahu ke orang-orang ya.
Sama-sama, Mas Bray.
Hati-hati calon pengantin.
Jadi nikah euy. Calon pengantin.
Cilok, carilok dicilokan. Ye.
Cilok cihuy mah 500-an.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Tumben datang ke sini.
Kapan terakhir kali kamu panen singkong?
Oh, 2 hari sebelum Lebaran, Pak Kamtip.
Kapan terakhir kali Tatang main ke sini?
Wah, saya mah tidak tahu atuh.
Saya belum pernah melihat datang ke sini.
Saya tahu apa yang kalian lakukan di sini.
Kamu harus memberitahu saya setiap kali kamu panen.
Permisi, Pak Saum.
Kayak orang ketakutan begitu, Kusoy.
Omongan Aming mah nggak usah dipikirin.
Kita nggak tahu apa yang ada di pikirannya dia.
Kalau kamu pikirin.
Jadi tidak ada apa-apa ya, Pak Saum?
Insya Allah tidak ada apa-apa.
Aming itu orangnya baik.
Tapi kalau pertama kali kita kenal sama dia.
Sudah, kita kerja lagi.
Iya, Pak Saum.
kalau merenep pakaian jangan lama lama
Kalau ngerendam pakaian jangan lama-lama.
Sampai 3 hari mah bau.

2 jam juga cukup.
Iya, Mak. Kadang-kadang lupa.
Mah.
Bukannya lupa, tapi males.
Hamil.
Pasti dipulangin, A.
susah kamu harus balik
Lusa Neng udah harus balik.
Bagaimana kalau keberangkatan Neng ditunda dulu?
Sampai ada kepastian.
Senin Esi udah mulai kerja.
Kalau terlambat nanti malah jadi masalah.

Sekarang istirahat dulu.
Aa menyelesaikan pekerjaan rumah.

Pak Mustaqim selalu nganterin mereka ya ke bandara.
Nggak selalu, Cu.
Kecuali kalau mereka berangkatnya pas rame-rame aja.
Di sana itu banyak oknum, cu.
Yang kerjanya hanya memanfaatkan anak-anak itu.
Ada-ada aja ya, Pak.
Mereka susah cari kerja, mereka cari uang.
Enak-enaknya aja mereka minta-minta seperti itu.
Makanya kita harus selalu mendampingi mereka.
Kasian anak-anak itu, Cu.